Papa sama mama untuk nggak usah bawa masalah ini ke ranah pengadilan ya, karena apa?
Kita sudah melewati banyak cobaan yang begitu banyak. Dan sekarang ini aku juga masih menunggu Mas Al.
Mas Al juga masih belum ada kabar. Iya nak, insya Allah Elsa nggak akan nekat ya. Seperti Papa bilang tadi, Papa dan.
Dan tidak akan bisa dimanipulatif Ibu Andin yang menjadi tersangka.
Karena tidak ada dasar yang kuat untuk melakukan hal itu.
Kenapa bisa ngomong kayak gitu ya? Dan kedua, saya di sini sebagai saksi di TKP. Bahkan saya
Sebagai saksi dan bertemu dengan Ibu Andin jauh sebelum kecelakaan itu terjadi.
Dan mungkin ada beberapa hal yang perlu Ibu Elsa pahami tentang.

Tidak pernah kalah dan selalu menang. Pertanyaannya, kenapa saya bisa menjadi
Pemenang karena saya yang memilih kasus. Saya yang memilih siapa yang akan saya bela.
Sekali lagi, ini bukan masalah uang, seberapa besar Anda memberikan uang ke saya, dan seberapa
Besar yang saya dapatkan dari Anda. Tapi ini masalah keadilan. Ini masalah siapa yang benar.
Di sini. Jadi maksud Anda? Saya Amar Mahendra yang memilih bukan untuk dipilih.
Jadi untuk masalah Anda, maaf saya tidak bisa membantu.
Saya rasa Pak Amar itu harusnya menerima ini. Ini kasus yang menarik, Pak Amar. Seperti yang Pak Amar bilang, yang tidak
Mungkin bisa jadi mungkin di tangan Anda.
Untuk masalah ini saya tidak bisa membantu.
Yolanda mungkin bisa beritahu kepada Ibu Elsa.
Di mana pintu keluarnya?
Terima kasih, Ibu Elsa, atas kunjungannya.
Kamu masih mikirin Elsa ya?
Papa jangan mikir yang aneh-aneh dulu ya.
Gimana nggak mikir, Ma?
Pasti aku kepikiran ini apa yang Elsa buat menurut aku keterlaluan gitu.
Aku juga mikir Elsa ini udah keterlaluan sih.
Tapi aku berusaha untuk melihat semua ini dari sisinya Elsa.
Karena dia baru aja bebas, menghirup udara segar.
Tapi di saat bersamaan dia juga kehilangan anaknya.
Apa mungkin karena sebab-sebab itu tadi sikapnya Elsa jadi seperti itu, Pak?
Papa tahu ini berat buat Elsa, Ma.
Ini juga berat buat Andin.
Tapi dia harus paham, ini bukan salahnya Andi.

Papa jangan pikir terlalu jauh ya.
Nanti biar aku coba telepon Elsa, aku ngomong sama dia baik-baik.
Aku nggak tahu mesti ngomong pakai cara apa lagi sama Elsa.
Ya, nanti aku pasti akan ngomong sama dia.
Andin mah. Aku pakai speakerphone aja ya. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Nak. Kemarin Elsa main ke rumah, Pak.
Sebenarnya dia main ke rumah itu karena mau jemput Bu Chandra. Jadi beliau itu main.
Ke rumah karena dia kangen sama Keisha. Jadi dia melampiaskan itu ke Rena sama Askara.
Ya, kasihan Bu Chandra. Pasti sangat kehilangan Pak Chandra dan Keisha. Terus, nak?
Tapi masalahnya Elsa akan tetap menuntut aku sih, Pak. Dia nuntut aku atas kejadian Keisha.
Ya, Papa tahu, Nak. Papa udah ngomong sama dia untuk mengurungkan niatnya, tapi.
Kamu tahu sendiri lah, Elsa tuh keras kepala.
Tapi Papa akan.
Coba ngomong terus sama dia, ya. Ya, tapi kalau misalkan Elsa masih bersikeras dan dia masih nekat, Pak.
Untuk bawa masalah ini ke pengadilan, aku nggak mungkin diem aja kan?
Iya, Papa tahu.
Udah, kamu tenang aja ya. Nanti papa sama mama akan coba ngomong sama dia.
Bawa masalah ini ke ranah pengadilan ya, karena kenapa kita sudah melewati banyak.
Cobaan begitu banyak. Dan sekarang ini aku juga masih menunggu Mas Al. Mas Al juga masih belum.
Ada kabar. Iya nak, insya Allah Elsa nggak akan nekat ya. Seperti Papa bilang tadi, Papa dan Mama akan coba ngomong terus sama dia.
Aku saat ini cuma pengen hidup tenang aja, Pak.
Bareng sama anak anak.
Bahkan sama Elsa.
Aku udah gak mau ribut lagi.
Ya udah. Kalau gitu makasih ya, Pak.
Salam buat mama.
Din, ini mama di sini sayang.
Ngomong baik-baik sama Elsa ya.
Ya udah kalau gitu aku tutup telepon dulu ya.
Mau bawa masalahnya ke polisi. Enggak, gimana kondisi kaki kamu? Di chat dan nelfon. Assalamualaikum, enggak? Waalaikumsalam, Din. Ini sekarang kondisi
Jauh ke mana-mana, tapi udah mulai belajar jalan juga sedikit.
Sedikit. Tapi tidak mengkhawatirkan kan, enggak? Enggak, aman kok, Din.
Insya Allah aman.
Lagi ada kabar nggak baik aja sih.